Mendekati batas akhir pengurusan EKTP,
Pemerintah Kota Surabaya semakin intensif.
Melakukan jemput bola terhadap warga lanjut usia.
Sebanyak 28 lansia.
Senin kemarin dikebut proses pembuatan EKTP-nya.
Proses pembuatan EKTP ini merupakan upaya jemput bola.
Yang dilakukan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Surabaya.
Tahapan yang dilalui untuk membuat ektp juga sama.
Yaitu foto diri, sidik jari, tanda tangan, dan perekaman retina.
Namun proses tersebut ternyata cukup lama.
Mengingat keterbatasan fisik para warga lansia.
Dalam satu jam, hanya 3 warga lansia yang selesai melakukan proses tersebut.
Dalam perekaman eKTP bagi lansia ini sebetulnya tidak ada kesulitan.
Cuma memang karena faktor usia para lansia ini.
Mungkin karena ada sidik jari yang agak halus.
Ataupun dari retina matanya.
Maaf, mungkin karena sudah umur ya.
Jadi mungkin agak kurang terbaca.
Tapi semuanya bisa dilaksanakan.
Di Panti Wreda ini terdapat 78 penghuni.
Mereka adalah orang-orang yang sebelumnya berada di jalanan.
Dan tak memiliki keluarga.
Usianya rata-rata telah di atas 60 tahun.
Namun karena masalah identitas,
Tidak semua warga lansia yang menghuni panti ini.
Melakukan proses pembuatan ektp.
Untuk program e-KTP yang jemput bola ke UPTD Gerai Werda ini.
Karena eyang-eyang yang ada di UPT Griya Werdha ini.
Adalah eyang-eyang yang terlantar.
Dan tidak ada yang mengurusi identitasnya.
Bagi warga lansia yang belum melakukan proses perekaman eKTP.
Karena tidak memiliki identitas.
Pemerintah setempat akan melakukan proses pendataan lebih lanjut.
Ardia Putri, Surabaya.